Jelang Lebaran, ratusan santri memadati Pelabuhan Jangkar di Situbondo, Jawa Timur hari Minggu.
Mereka hendak pulang ke kampung halaman untuk bertemu sanak keluarga.
Satu persatu santri masuk ke dalam kapal feri di Pelabuhan Jangkar, Situbondo, Jawa Timur hari Minggu.
Total ada sekitar 200 santri asal Ponpes Nurul Huda yang sengaja pulang ke kampung halaman di Kepulauan Madura untuk merayakan Lebaran.
Diprediksi puncak arus mudik di Pelabuhan Jangkar akan terjadi pada H-5 Idul Fitri.
Selain itu, pelabuhan ini juga menyediakan kapal feri untuk arus mudik gratis.